Ya udah aku ikut kamu.
Oh, acaranya udah mau dimulai.
Saya ke sana sekarang.
Sebelum tamu undangan pada datang semua.
Semoga dia mau maafin gue.
Ada kiriman buat Karin Priscila.
Ada kiriman buat Karin Priscila.
Mas, enggak salah kali.
Saya nggak ada pesan apa-apa kok.
Tapi alamat yang ditulis sama persis kok, Mbak.
Tanda tangan di sini ya, Mbak.
Datang ya, Rin.
Ih, bentar deh.
Norak banget sih tuh orang.
Tapi ya udah lah ya.
Gue juga hari ini kan gak ada acara.
Ngapain lo di sini?
Kalau lo ke sini mau ngajak ribut gue atau mau nyolot-nyolotan sama gue.
Gue gak mau.
Karena ini adalah hari pernikahan bokap gue gak mau lo ngerusak hari gue.
Sesuai yang kemarin lo bilang ke gue.
Kalau gue salah, gue harus berlutut dan minta maaf ke lo.
Sekarang gue lakuin itu.
Gue ngaku, gue udah salah paham sama lo dan kakak lo.
Yaudah, gini aja.
Gue minta lo buatin satu puisi tentang seorang anak yang bahagia karena papanya bahagia.
Nggak ada yang lain?
Gak usah sok deh lo.
Gue minta puisinya itu sekarang juga loh.
Karena gue bakal bacain puisi itu di depan bokap gue dan Tante Tiana.
tapi enggak nih
Sok dukung Samuel, tapi diem-diem deketin Wulan.
Kita udah dipanggil.
Acaranya udah mau dimulai.
Yang modus dia.
Yang nuduh dia juga.
Eh, tapi gue nulis puisi pakai apa ya?
Gue beli kertas sama pulpen dulu deh.
Mana ya gue beli kertas sama pulpen?
Orang tadi kayaknya gue pernah lihat.
Dah, perasaan gue aja dah.
Lu siapa, ha? Lu siapa ngelarang?
Tapi lu inget.
Udah deh, bisa diam.
Kamu cantik banget. Makasih ya, Mbak. Mbak.
Aku

Udah lah, Sam. Udah, sabar, sabar. Sabar.
Dikit, Kak. Santai, santai, santai. Kau tahan dulu lah. Jelas.
Udah biarin aja, Sam. Ini dia punya acara.
Kita tidak.

Ya jadilah.
Hari ini Gina gak mau jalan sama Bobby.
Mudah-mudahan ini bisa bikin.
Gue SMS Gina aja deh, suruh dia datang.
Kamu kok ada di sini, Mas?
Aku mau ajak kamu pergi dari sini.
Supaya hidup kamu bahagia.
Tapi kan sebentar lagi aku mau menikah, Mas.
Dan di depan tamu-tamu sudah.
Kamu gak perlu mikirin mereka.
Kamu pikirin diri kamu sendiri.
Pikirkan kebahagiaan kita.
Tiana.
Bye.
saya kesana sekarang
Kamu.
Halo.